Munculnya kasus baru gagal ginjal akut pada anak membuat Badan Pengelola Obat dan Makanan sempat melarang peredaran obat sirup merek tertentu.
Namun, selang beberapa hari BPOM meralat dan menyatakan obat sirup tersebut aman dikonsumsi setelah pihaknya melakukan serangkaian uji tes laboratorium.
Aturan pelanggaran jual beli obat sirup merek tertentu oleh BPOM ini membuat penjual obat sempat menarik peredaran obat sirup penurun panas tersebut.
Salah satunya di Pasar Pramuka, Jakarta Timur.
Di pasar ini, para penjual obat menegaskan pihaknya menjual obat sirup penurun panas sesuai dengan izin dan aturan BPOM.
Namun, meski tetap menyediakan obat sirup yang aman dikonsumsi anak, para penjual mengaku saat ini jarang sekali orang tua yang membeli obat sirup untuk anak.
Pasti emang dijual bebas kan, kalau misalkan yang enggak.
Emangnya kalau misalkan yang dilarang sama pemerintah ya udah nggak kita jual lagi gitu.
Kita juga tahu dari media juga kan ya.
Nah, pas itu keluar, berita itu keluar, ya udah akhirnya kita turunin dulu.
Ternyata dari pemerintah juga kan udah dikeluarin kalau misalkan ini sudah aman.
Ya udah akhirnya bisa kita jual bebas lagi gitu.
Tapi emang di beberapa toko emang nggak semuanya dijual sih.
Karena kan ini emang barangnya susah sih sebenarnya.
Masalah sirupnya ya berarti ya, kalau masalah sirup sih sudah tidak ada.
Ya kalau untuk penjualannya sih udah menurun dan bisa dikatakan sehari itu nggak ada lah gitu.
Kalau untuk merek tersebut.
Untuk yang proyeksi tidak ada ya?
Untuk obat sirup yang lainnya seperti apa?
Obat sirup yang lainnya ya jadi pastinya nggak ada juga.
Karena orang kan jadi takut apa gimana gitu.
Adapun untuk memastikan obat sirup aman atau tidak untuk dikonsumsi anak,
Orang tua dapat langsung memeriksa daftar obat sirup tersebut di laman resmi Badan Pengelola Obat dan Makanan.
Dalam laman tersebut, BPOM merinci obat yang dilarang dikonsumsi dan
Yang aman digunakan sesuai dengan aturan pakai.
Di sisi lain, dokter spesialis anak Tiur Malisapini menegaskan orang tua
Sebaiknya tidak langsung memberikan obat saat anak baru mengalami sakit.
Hal ini karena penggunaan obat pada anak yang sakit sebaiknya menggunakan petunjuk dari dokter.
Adapun obat yang diberikan bisa dalam bentuk obat sirup atau puyer.
Banyak, itu yang tadi saya bilang ya, orang tua biasanya udah ah coba.
Obat warung dulu, beli obat sendiri dulu, kalau sudah parah baru bawa ke dokter.
Nah, itu juga tidak baik ya. Jadi kita jadinya juga sebagai dokter juga menemukan kasus anak ini sudah berat kadang.
Jadi memang kalau memang pada awal hanya demam, anaknya masih aktif, ya kita tidak perlu juga langsung memberikan obat ya.
Orang tua bisa memberikan cairan dulu ya, cairan yang lebih banyak dibanding biasanya.
Karena anak yang demam itu membutuhkan cairan untuk hidrasi.
Tubuhnya lebih banyak dibanding normal.
Itu yang pertama.
Lalu apabila tidak membaik juga bisa juga dilakukan tindakan seperti mengompres ya.
Kompres dengan air hangat untuk membantu menurunkan suhu tubuh pada anak.
Pada bayi atau anak yang lebih kecil kita juga bisa melakukan biasa skin to skin contact ya.
Jadi kulit anak kita tempelkan dengan kulit orang tua ya.
Nanti akan membantu juga untuk menurunkan suhu tubuh yang tinggi.
Apabila hal-hal tersebut ternyata
Tidak efektif untuk menurunkan suhu tubuh ya. Terus anak terlihat lemas ya.
Ya jangan ragu untuk segera datang ke ahlinya.
Kita periksa ke dokter ataupun ke dokter anak untuk dicari tahu apa penyebabnya.
Dalam hal ini, Tiurma mengimbau kepada orang tua untuk lebih bijak.
Dan tidak membeli sembarangan obat tanpa resep dan petunjuk dari dokter.
Siti Badriah, Jimmy Chandra, Jakarta.